Di sini. Ah, gendut, berani lo datang ke tempat orang-orang cantik. Woi, dia sih emang berani, cuman kitanya takut ketularan bengkaknya itu.
Tapi gue yakin lo pasti lebih suka ketularan bengkakan daripada bisul-bisul bernanah bau kayak gitu.
Terus lo ke sini mau ngapain?
Cincin itu nggak berguna buat Hani, jadi buat apa disimpan?
Lo gak takut kalau Hani kena penyakit yang lebih parah?
Dan lo semua nggak takut kalau lo semua itu ketularan penyakitnya Hani?
Ih, gak tahu.
Windy, Dea, Farah, Indri, semua.
Oke, cincin ini akan gue kembaliin ke lo.
Tapi ada syaratnya.
Syarat? Syarat apaan?
Pulang sekolah nanti, lo harus datang ke tempat yang gue tentuin sendirian.
Dengar baik-baik, sendirian.
Panas banget nih.
Apa juga ini?
Apaan sih ini?
Wih. Bener, yang bener-bener dong. Ah. K I M I.
Gendut, nyali lu boleh juga ya.
Cukup nekat lu datang sendirian.
Ya, kalau siang-siang gini mah gue gak takut sama gerombolan kuntilanak.
Oh, lu berani ya? Gua gampar baru tau rasa lu ya.
Udah. Sekarang bukan waktu berantem mulut kayak Lenong.
Eh, Kimi, lo gue suruh datang ke sini cuma buat ngejelasin tentang cincin ini.
Hah, jangan bengong kali.
Jelasin dong, jelasin.
Ada apa sih sama cincin itu tuh sampai si Hani itu bisa berubah jadi kodok gitu, tau gak? Ih.
Eh, Kimi, kalau lo gak mau ngejelasin tentang cincin ini,
Gue jamin, besok keluarga lo bakal sibuk nyariin lo.
Dan mereka bakal nemuin lo ngambang di danau ini, Kim.
sampai jumpa lagi
Sekian meditasi kita hari ini.
Gue sih berharap perut gue nih pasti ngurangin ya sekitar 1-2 kilo lah ya.
Kita buktikan hasil meditasi kita pada sore hari ini.
Gak ngurangin sesenti pun.
Gue udah bela-belain bolos sekolah untuk meditasi gini berjam-jam.
Nggak ngurangin juga.
Mungkin salah, sekali lagi.
Yang ada gas gua keluar.
Nggak ngaruh, nggak ngepek.
Ini dia nih bukunya.
Meditasi menguruskan badan.
Gimana caranya gue bisa tampil kurus di depan Sisil?
Karena sore ini gue bakal ketemu sama Sisil.
Ayo berpikir, berpikir, berpikir.
Gue perlu berapa jam lagi coba buat senam?
Ini nih yang gue cari nih.
Hani, Hani, masa lo gak percaya sih?
Lino pasti salah lihat.
Bener, dia kan cuma caper doang.
Lagian lo semua kan tahu.
Dia mana pernah bener sih?
Tapi kalau cincin ini cincin biasa, kenapa Hani bisa tiba-tiba berubah jadi kayak
Karena cincin itu udah diolesin cairan khusus yang bisa bikin orang alergi.
Alat yang bisa bikin perut gue sedikit tampak lebih langsing.
Loh, Mas Darren ngapain sih ada di sini?
Enggak sih, Mbak.
Tadi ke sini cuma ngecek aja.
Soalnya tadi spray putih itu gerak-gerak.
Darren pikir ada maling.
Nah, makanya Darren mastiin.
Orang Marni lagi jemurin kok dibilang maling.
Mas Darren jahat deh.
Masa Marni secantik dan seseksi ini dibilang maling jemuran sih?
Pegang dia yang kencang terus lempar ke danau.
Hampir aja gue ketahuan sama si Mbak Marni.
Kalau gue ketahuan, Didi, satu RT, satu kampung bisa gosipin gue.
Gila, apa kabar dunia gue digosipin pakai korset.
Habis sudah deh, Pak ya.
Cara memakai korset yang baik dan benar adalah.
Gue gak nyangka ya, Mbak Marni kuat banget.
Kita nggak takut sama lo.
Iya, lu cuma sendiri dan kita berlima.
Dan kalau lo lapor polisi, polisi bakal lebih percaya sama kita berlima.
Nah, Girls, tunggu apa lagi?
Cepetan, angkat anak gendut ini ke danau.
Lu denger ya?
Polisi emang gak akan percaya sama laporan gue.
Tapi kalau mereka ngeliat langsung perbuatan lo semua.
Penjara seumur hidup aja udah pada untung lo.
Apalagi lu semua tuh jelas-jelas sekarang lagi mikirin si Kimi.
Cepetan, cepetan angkat.
Thanks ya, Glacio.
Periksa ke sana cepetan.
Dari tadi lu yang bunyiin ini ya?
Sialan lu ya. Hai. Hai, hai.
Pada tahu nggak sih?
Ternyata si Glacio yang ngerjain kita.
Ibunya sirine sirine itu ternyata si Lasio.
Wah, gue sekarang tahu kalau muka lo lagi pada panik.
Tau nggak kayak apa?
Kayak kuntilanak kesiangan.
Wah gila, tuh udah dapat dari mana sirene kayak gini?
Biar pada mampus deh tuh cewek-cewek gue kerjain.
Lo hebat juga, Tot.
Han, perbuatan mereka mesti dibalas, Han.
Kalau gue jadi lo, mereka nggak bakalan gue biarin hidup.
Iya, kurang ajar banget.
Ternyata si Todo yang bantuin Glacio.
Udahan, kita bayar preman, abisin mereka bertiga.
Itu kan pemberian kakek.
Kakeknya uwa oma buyut gue.
Kim, udah dong, Kim, jangan nangis lagi.
Cinta banget sama si Yus.
mas trus ya bayar
Sialan!
Dasar anak ondel-ondel.
Liatin aja lo ya, gendut.
Thanks banget ya Glacio, lo selalu nolongin gue.
Mudah-mudahan satu saat nanti gue bisa balas kebaikan lo.
Gue pulang duluan ya sekarang.
Biar gue antar ya.
Gak usah, gak usah. Ya ampun, lo udah baik banget hari ini sama gue.
Thanks banget ya.
Ini semua untuk Sisil.
One.
Semoga sih seneng banget nih.
Dengan kehadiran gue dengan perut baru.
Alias perut langsing.